Menceraikan aku, Yos.
sari kamu tuh dari tadi di mana aja ditunggu gak dateng dateng
Jangan pergi, Yos. Aku mohon. Sari, kamu tuh dari tadi.
Mana aja, ditunggu nggak datang-datang. Suami saya.
Suaminya Bu Sari.
Berarti ayahnya Ayu meninggal dong.
Mama kamu sendiri kan bilang sama aku.
Sari, bagaimana bisa tiba-tiba suami kamu meninggal?
Mereka nggak makan kue itu, Bu.
Kuenya dikasih ke pengemis.
Terus pas saya lagi cari pengemisnya, saya lihat suami saya lagi berantem berantem.
Terus kuenya dimakan sampai mati.

Lihat aja lo berdua.
Gue bakal balas dendam.
Gara-gara lo berdua, suami gua.
Kamu gak bisa menceraikan aku, Yos.
Dan aku tidak mau kamu ceraikan.
Sekarang perceraian kita sudah resmi.
Kamu tidak boleh menceraikan aku.
Jangan pergi.
Jangan tinggalkan rumah ini.
Jangan tinggalkan rumah ini, Yos.
Aku janji aku gak akan mengulangi kesalahan ini.
Terlalu sering mengingkarinya. Maaf, aku.
Tapi Yos, aku mohon, aku jangan pergi. Aku benar-benar cinta sama kamu, Yos. Aku nggak ingin kehilangan kamu. Dan aku nggak akan bisa hidup tanpa kamu. Pa, pa, pa.
Jangan pergi, Papa.
Jangan tinggalin Juan.
Adalah yang terbaik.
Saya omongin sama kamu.
Saya sudah mendapat surat persetujuan cerai dari pengadilan.
Berarti sekarang saya sudah resmi cerai dengan Ingrid.
Tapi kamu gak usah merasa bersalah.
Karena ada atau tidak ada kamu.
Saya pasti akan bercerai dengan Ingrid.
Karena ayah sudah tidak tahan lagi hidup sama perempuan sejahat dia.
Meskipun.
Karena sekarang kita sama-sama lajang.
Karena kamu juga sudah cerai dengan Fauzan.
Saya minta kamu beri kesempatan untuk aku lagi.
Untuk kita bisa mulai dari awal lagi.
maafin papa sekali
Mercy. Maafin Papa, sayang. Maafin Papa. Papa nggak perlu minta maaf.
Mercy juga gak pernah nyalahin papa.
Karena Mercy tahu, Pa.
Ini semua tuh emang yang terbaik buat kita.
Mercy boleh nggak minta waktu?
Buat mulihin hati Mercy, Pa.
Karena sekarang hati Mercy tuh sakit banget, Pa.
Istri saya.
Nggak akan makan.
Tulang. Karena
Bapak yang tegar, yang tabah.
Dan hanyutkan di sungai besok siang.
Kalau kamu mau tahu siapa berlian asli itu.
Kan yang indah hilanglah sudah.
Yang indah hilanglah sudah. Jangan-jangan, jangan-jangan anak itu.
Anak itu adalah anakku.